SAR gabungan Basarnas, TNI, Polri, dan warga setempat berhasil menemukan satu korban tanah longsor terakhir di jalur Trans Sulawesi Poros Buntao, Rantebua dalam kondisi meninggal dunia.
Korban yang ditemukan adalah Margareta Rembon, ditemukan sekitar 7 meter dari titik longsor pada pukul 15.49 waktu Indonesia Tengah Sabtu kemarin.
Dengan ditemukannya korban tersebut, maka tim SAR menyatakan pencarian ditutup dengan jumlah korban selamat 5 orang dan meninggal 3 orang dalam kejadian ini.
Satu korban yang dicari dari kemarin atas nama Ibu Margareta, usia 38 tahun.
Jarak dari LKK ke lokasi yang ditemukan kurang lebih 7 meter. Pada pukul 15.49 dan langsung diserahkan ke pihak keluarga.